Jadi saya selaku kuasa hukum daripada orang tuanya PS ya, ini sebagai ayah kandungnya.
Saya akan mencoba mencari bukti-bukti bahwa Peggy Setiawan yang mana yang dimaksud dalam pelaku pembunuhan tersebut.
Karena berdasarkan keterangan dari orang tuanya PS, sewaktu kejadian PS itu ada di Bandung.
Jadi saat itu menurut keterangan daripada orang tuanya.
Agustus 2016, Peggy, Ibnu, Robi, Parman, Iwan mengantar Bondol naik angkot.
Mengantar bondol naik angkot.
Tujuannya Bondol mau ke terminal Leuwi Panjang.
Jadi jam 8 malam posisi Peggy saat itu masih di Bandung.
Kejadian jam 11 kurang lebih sekitar jam 11.
Dalam waktu yang secepat itu bisa sampai mendahului daripada bondol.
Bukti bahwa saat itu tanggal 27 Agustus itu setelah gajian.
Sesuai dengan bukti yang rekap dari yang diperlihatkan oleh klien kami.
Pak Rudi kasbon kepada Pak Agus, pemilik rumah ini.
Itu di tanggal 26 Agustus 2016.
Untuk semua karyawannya sekitar 8 orang.
Totalnya 5,3 juta.
Agustus dibayar termasuk bondol.
Jadi 27 Agustus pulang jam 8.
Orang pekerja yang barengan sama bondol.
Kalau Peggy tanggal 27 Agustus ada di Bandung.
Termasuk yang punya kos-kosan yang di Cilampeni.
Termasuk istri kedua ini yang di Bandung.
Dan yang punya kontrakan di Cilampeni pun mengetahui bahwa saat kejadian 27 Agustus 2016.
Artinya saksi yang akan dihadirkan saksi meringankan ini ya Pak?
Insya Allah dari pihak keluarga Peggy.
Karena itu akan menghadirkan saksi-saksi.
Di antaranya teman-teman pegawainya Peggy.
Ketiga, Ibu Tuti, istri keduanya.
Keempat, pemilik kos-kosan Cilampeni.
Pak Isep. Kalau
Kami tidak bisa menghadirkan itu saksi.
Saya meminta pihak berwenang untuk memanggil yang bersangkutan.
Bila perlu seluruhnya dikonfrontir.
Pak, ini kan juga banyak pertanyaan dari publik mengenai bukti yang ditampilkan oleh.
Kepolisian saat rilis Peggy sebagai tersangka kemarin. Ada.
Apa sih namanya, ijazah dan lain-lain itu sebetulnya sah untuk kemudian menetapkan Pegi sebagai tersangka?
Kalau menurut analisa hukum ataupun analisa dari pihak penyidik.
Itu sebagai bukti untuk dijadikan tersangka.
Perubahan nama dari Peggy kepada Robi.
Di dalam KK, di dalam KTP, di dalam akte.
Tidak ada berubah nama Robi.
Sehingga nama Peggy Setiawan berubah Robi.
Saat itu, setelah selesai membangun rumah ini.
Pekerja semua pulang ke Cirebon.
Yang tinggal hanya Peggy dan Robi.
Kebetulan yang punya kontrakan itu sudah tua.
Pak Haji Ayat, almarhum sekarang.
Pak Haji Ayat itu dekat dengan Robi.
Setelah ngontrak 2 minggu, Robi pulang ke Cirebon.
Peggy tinggal di kontrakan masih.
Orang tua ini merasa ini melihat Peggy seolah Robi.
Akhirnya karena sering Robi sehingga dipanggillah Robi.
Karena melihat Peggy sama kayak Robi.
Juga Pak, bahwa kuasa hukum ini tidak mempermasalahkan proses penyidikan polisi.
Itu kewenangan daripada penyidik.
Kita hanya mencoba mencari bukti-bukti.
Dan menggali dari klien kami.
Nih, tolong silakan analisa sama penyidik.
Harapan mudah-mudahan dengan diklarifikasinya oleh orang tua Pegi melalui saya selaku kuasa hukum.
Terjawab semua dari kepenasaran publik.
Dan kalau memang terjadi obstruction of justice.
Terhadap klien kami atau keluarganya.
Saya kembalikan kepada yang berwenang.